Saya berangkatlah menuju Depok.
Setelah masuk kompleks Polri Duren tiga.
Ya, saudara menuju ke dari Saguling Depok. menuju ke Depok.
Ya. Setelah sampai ke Duren 3, melewati kompleks Duren 3.
Saya melihat Yosua ada di depan gerbang.
Saudara melihat Joshua ada di depan gerbang, kemudian?
Kemudian saya perintahkan Azan Romer, ajudan untuk berhenti.
Nah, setelah berhenti azan Romer turun.
Kalau dari Saguling menuju Depok, memang melewati Duren 3?
Sudah menjadi kebiasaan dari Walmor dan ajudan untuk melewati kompleks Polri.
Karena apabila melewati lewat kiri itu harus muter jauh.
Itu sudah menjadi kebiasaan dari Walmor dan driver.
Yang mulia.
Kalau dari Saguling menuju ke kantor.
Saya baru tahu kalau Duren 3 itu tembus-tembusnya begitu.
Itu bukannya cuma satu komplek terusan nggak ada jalannya?
Ada jalan, waktu itu memang kami memasang pagar pembatas.
Karena waktu itu tidak ada pagar pembatas sehingga.
Waktu kami di sana kami membangun pagar untuk pembatas.
Nah, itu biasanya driver sudah kontak dengan satpam atau yang ada di Saguling untuk membukakan.
Ya, kemudian saudara pergilah ke lewatlah Duren 3, saudara melihatlah Joshua.
Kemudian saya teringat apa yang dilakukan oleh Yosua terhadap istri saya waktu saya melihat dia.
Karena di Saguling saya tidak ketemu.
Romer biasanya kalau berhenti itu dia langsung turun.
Tapi saya masih berpikir apakah harus saya konfirmasi hari ini.
Karena saya sudah sampaikan ke istri akan konfirmasi malam yang mulia.
Setelah itu kemudian saya perintahkan jalan lagi.
Udah jalan aja.
Tapi saya putuskan untuk berhenti dan konfirmasi hari itu juga.
Senjata saya jatuh.
Kemudian saya ambil dan saya masuk ke dalam Duren 3.
Senjata apa yang saudara jatuhkan itu?
Senjata yang selalu saya pegang yaitu Combat Wilson kaliber 45.
Combat Wilson. Oke, kemudian?
Nah, kemudian saya masuk ke dalam.
Masih parkir mobil waktu itu.
Saya masuk ke dalam ketemu Kuat di.
Saya sampaikan ke Kuat.
Kemudian dia.
Bentar, saudara masuk ke dalam.
Sempat bertemu dengan istri saudara tidak?
Tidak ketemu, yang mulia.
Ketemu dengan terdakwa Richard enggak?
Ketemunya di dalam yang mulia.
Ketemunya di dalam.
Duluan mana saudara ketemu Richard sama ketemu Kuat Ma'ruf?
Duluan ketemu Kuat Ma'ruf.
Terus saat saudara ketemu dengan, saat itu saudara bertemu dengan Kuat Ma'ruf di dalam atau di garasi?
Saya tidak ingat pasti, yang jelas di dapur menuju.
Di dapur, menuju dapur.
Kemudian saudara perintahkan Kuat Ma'ruf untuk manggil Joshua.
Saya masuk ke dalam, Richard turun.
Kemudian setelah itu Kuat, Yosua masuk bersama Kuat.
Dan Ricky di belakangnya, saya masih perhatikan.
Begitu masuk, saya sudah emosi waktu itu karena mengingat perlakuan Joshua kepada istri saya.
Saya kemudian berhadapan dengan Joshua.
Saya sampaikan ke Yosua, kenapa kamu tega sama ibu?
Jawaban Yosua tidak seperti yang saya harapkan.
Dia malah menanya balik, ada apa?
Komandan, seperti menantang.
Saya kemudian lupa, saya tidak bisa mengingat lagi.
Saya bilang kamu kurang ajar.
Saya perintahkan Richard untuk hajar Cat.
Bagaimana cara saudara memerintahkan Richard?
Hajar Cat, kamu hajar Cat.
Kemudian ditembaklah Joshua.
Sambil maju sampai roboh yang mulia.
Itu kejadian cepat sekali.
Tidak sampai sekian detik karena cepat sekali penembakan itu.
Saya kaget, kemudian saya sampaikan, stop, berhenti.
Begitu melihat Joshua jatuh kemudian sudah ada berlumuran darah, saya jadi panik, yang mulia.
saya tidak tahu bagaimana
Saya tidak tahu bagaimana harus menyelesaikan penembakan ini, yang mulia.
Kemudian saya berpikir dengan pengalaman saya yang paling memungkinkan bahwa peristiwa penembakan ini ada tembak menembak yang mulia.
Akhirnya kemudian saya melihat ada senjata Yosua di pinggang.
Saya kemudian mengambil dan mengarahkan tembakan ke dinding, yang mulia.
Pegang Yosua yang mulia.
Dengan Joshua, oke. Kemudian?
Kemudian setelah itu saya juga melihat bahwa ini harus ada bekas tembakan dari Yosua.
Kemudian saya mengambillah tangan Yosua, kemudian menggenggam senjata milik Yosua dan menembakkan ke lemari sebelah.
Atas, yang mulia.
Kemudian setelah itu saya melap senjata Yosua dengan masker, saya letakkan di samping Yosua, yang mulia.
Pada saat saudara menembak ke dinding itu ya?
Iya yang mulia.
Pada saat saudara menembak, ke mana itu si Ricky dan si Kuat?
Dia ada di dekat kolam, kemudian Richard di belakang saya.
Richard di belakang saya kalau tidak salah.
Kemudian saya lakukan penembakan ke dinding, yang mulia.
Nah, setelah itu saya kemudian keluar yang mulia.
Setelah keluar saya bertemu Romer di garasi.
Saya sampaikan, kamu lihatin ibu di dalam.
Kemudian saya keluar, saya ketemu Yogi.
Saya sampaikan kamu panggil ambulans karena saya berpikir mungkin masih bisa dibawa.
Ke rumah sakit yang mulia.
Bisa dimatikan, Saudara Jaksa Penuntut Umum?
Ini ruang sidang, Saudara Jaksa Penuntut Umum.
Tolong keluar, bawa keluar handphonenya.
Saya meminta Prayogi untuk memanggil ambulans karena saya masih berpikir bahwa Yosua masih bisa dibawa ke rumah sakit yang.
Kemudian saya mengingat bahwa istri saya ini ada isolasi mandiri di sini.
Apa istri saudara?
Istri saudara tadi pamit untuk isolasi mandiri.
Nah, saya kemudian masuk ke kamar menemukan istri saya.
Sudah menangis duduk di tempat tidur.
Istri saya bertanya, ada apa, Pak?
Udah kamu diam aja, kita ke Saguling.
Saya kemudian membawa istri saya ke Saguling dan saya coba untuk tidak melihat peristiwa itu.
Karena saya lihat ada Yosua di situ dan cukup berantakan di lokasi karena tembakan ke keramik dan tembok itu, yang mulia.
Saya kemudian membawa keluar.
Saya ketemu dengan Ricky, saya perintahkan, Ricky kamu amankan ibu ke Saguling.
Saya kemudian masuk ke dalam, memanggil Richard untuk menyampaikan bahwa saya akan bertanggung jawab, Chad.
Yang penting kamu sampaikan bahwa ini peristiwa tembak menembak.
Saya akan bela kamu karena ini peristiwa.
Saya harus bertanggung jawab.
Kemudian saya sampaikan kamu harus menceritakan bahwa ibu minta tolong.
Kemudian kamu turun dari tangga dan kamu menegur Yosua.
Yosua nembak kamu dan kemudian kamu melakukan.
Menembak.